Kompas Pagi kembali hadir untuk Anda, Saudara. Bupati Sidoarjo, Ahmad Muhdlor Ali.
Resmi ditahan dalam kasus dugaan korupsi di lingkungan Badan Pelayanan Pajak Daerah Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Muhdlor diduga terlibat dalam korupsi pemotongan insentif ASN BPPD Kabupaten Sidoarjo.
Senilai 2,7 miliar rupiah setelah KPK melakukan operasi tangkap tangan pada 25 Januari 2000.
Dan menetapkan Siskawati, Kasubag Umum BPPD Sidoarjo, dan Kepala BPPD maksud kami Sidoarjo, Ari Suryono sebagai tersangka.
Ketiganya diduga secara bersamaan mengatur dan mengumpulkan potongan dana insentif yang besarnya ditetapkan 10 hingga 30%.
Sesuai dengan nilai insentif yang diterima.
KPK masih mendalami terkait keuntungan yang diterima masing-masing pihak, termasuk besaran yang didapatkan Bupati Sidoarjo tersebut.
Konstruksi perkara diduga telah terjadi.
Dalam jabatan selaku Bupati Kabupaten Sidoarjo.
Pemerintah Kabupaten Sidoarjo tentunya.
PJ Gubernur Jawa Timur Adi Karyono menunjuk Wakil Bupati Sidoarjo Subandi sebagai PLT Bupati Sidoarjo.
Menggantikan Ahmad Muhdlor Ali yang ditahan oleh penyidik KPK terkait kasus korupsi pemotongan dana insentif.
PJ Gubernur Jatim juga telah menyiapkan surat pergantian bupati.
Adhy Karyono menyatakan penunjukan PLT Bupati ini berdasarkan undang-undang yang berlaku untuk kepala daerah.
Menugaskan wakil bupati untuk menjadi ya PLT-nya. Itu saja gampang.